Warkina merupakan seorang guru honorer dari Desa Suranenggala, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Tidak hanya mengajar pada siswa di sekolah, ia juga memberikan pengajaran calistung kepada para perempuan serta lansia di desanya yang belum bisa membaca dan menulis.
Selain mendirikan kelas buta aksara, Warkina juga merintis sekolah pendidikan anak usia dini.
Serta menggagas berdirinya pusat kegiatan belajar masyarakat untuk program kejar paket B dan C.
Bagi Warkina, pendidikan merupakan tonggak keberhasilan seseorang dalam mensejahterakan hidupnya.
3 bulan sudah, Jasimi berangkat ke sekolah setiap hari Minggu.
Bersama teman-temannya, warga desa Suranenggala, Kecamatan Suranenggala, Kabupaten Cirebon ini antusias setiap kegiatan belajar digelar.
Di sinilah mereka rutin belajar membaca dan menulis. Sekolah Keberaksaraan Balaiwiyata.
Sekolah ini dipelopori oleh sosok yang berjasa dalam memberantas buta aksara di Desa Suranenggala.
Namanya Warkina. Sejak akhir 2013, halaman rumah milik orang tuanya disulap menjadi tempat para ibu belajar.
Sekolah yang diperuntukkan bagi kaum ibu ini dirintis oleh Warkina pada 2011.
Dibantu istrinya Pania, ia tidak pernah lelah membagi ilmu kepada setiap perempuan yang ingin belajar membaca dan menulis meski usia mereka tak lagi muda.
Nah, bagaimana cara Bapak akhirnya menarik minat para ibu-ibu untuk mau belajar?
Di tempat ini? Di antaranya memberikan ini ya, sebuah penghargaan itu kepada orang tua itu.
Di antaranya saya berikan kerudung, gitu. Kadang-kadang baju itu. Nah, itu juga sebagai daya tarik tersendiri.
Sebagai reward atau seperti apa?
Kadang-kadang rewardnya juga ada, memang bentuknya reward, tapi saya berikan secara cuma-cuma itu.
Murid sekolah keberaksaraan ini mengikuti serangkaian program belajar selama 6 bulan.
Setelah dinyatakan mampu membaca dan menulis.
Mereka mendapatkan surat keterangan melek aksara atau sukma sebagai tanda mereka lulus.
Namun mereka yang telah mampu membaca dan menulis tetap dibolehkan mengikuti kegiatan belajar sepanjang masa.
Enggak pernah berhenti, saya kepengen pinter.
Kepengen bisa nulis, belajar yang pintar, supaya jangan dibudi sama orang, sama lelaki.
Kebanyakan orang sini tuh suami minta tanda tangan tuh.
Untuk apa tangan dibuat?
Sama laki, cari cari bini lagi.
Jangan sampai saya dibodohi sama laki-laki itu, sama suami saya.
jangan sampai sampai gitu
Jangan sampai gitu, kepengen pintar, Pak.
Tidak hanya kaum ibu yang menjadi murid muridnya.
Warkina juga mempelopori sebuah pusat kegiatan belajar masyarakat atau PKBM Balaiwiyata di Desa Surakarta.
Didirikan pada 2011, pusat kegiatan belajar ini.
Diperuntukkan bagi warga yang putus sekolah saat duduk di bangku SMP dan SMA.
Sedikitnya ada 250 siswa yang mengikuti program paket B dan C di tempat ini.
Dedikasi Warkina dalam bidang pendidikan.
Tak berhenti hanya dengan memfasilitasi kaum ibu dan remaja putus sekolah.
Baginya, pendidikan adalah hak setiap orang dan tak kenal usia.
Warkina, penggerak literasi dari Surabaya.
Nenggala yakin dengan buku dan ilmu pengetahuan.
Masyarakat akan mampu mengubah pola pikir untuk terus maju.
Membaca buat saya adalah sesuatu yang berharga.
Apa pun kalau misalnya benda mulia itu dipendam.
Tetap nilai dan harganya akan tinggi.
Dan sinarnya akan tetap cemerlang itu dengan membaca seperti itu.
Makanya mari kita semua membaca.
Jadikan membaca adalah sebuah hal yang penting dalam hidup ini.